Berisik banget sih, Bang.
Biar lu nyampe tujuan.
Lu mau ke mana?
Tidur di luar.
Nasarta ini mendampingi saya ke Tanah Suci.
Menggantikan istri saya yang berhalangan.
Jadi berangkat lo?
Asik dong.
Tak, gue dibekelin semur jengkol nih sama nyak gue. Kita tuker-tukeran makanan ntar di sana ya.
Nah, Markom sudah ngambil paspor?
Oh iya, ntar ayah dibawain ntar sama Amroji.
Oh, kalau gitu sabar saja ya.
Oh ya, Nak Markum nanti jangan lupa ya, pakai gelangnya seperti ini.
Sebagai tanda rombongan kloter.
Iya, ayo udah diurusin semuanya sama Om Roji, ntar juga dikasih.
Jangankan gelang, sampai kalung-kalung aja dikasih.
Kalau gitu saya masuk dulu ya.
Iya deh, Pak.
Banget lagi. Bu, Pak, ah, kenapa ini nangis gini? Ah.
Ayo ngerti dah.
Pasti pada pengen berangkat haji, pisah sama keluarga sedih kan?
Dia tambah kejer.
Aye pisah sama keluarga juga kagak sedih-sedih amat, Bu.
Pale lembut.
Eh, gue nih nggak jadi berangkat haji, tau gak lo?
Gara-gara gue ketipu.
Sampai sekarang gue gak punya paspor.
Saya juga.
Belum punya paspor, Pak.
Sama aja lo.
Jangan-jangan gue tipu juga nih.
Gak jadi dong aye jadi haji.
Jadi kawin nih urusannya sama Juleha nih.
Thanksin dong gua sama orang sekampung.
Kenapa balik lo?
Gak dapet paspor aja be.
Nggak dapet paspor.
Maksud lu bagaimana, Kum?
Nggak jadi dong lu pergi haji.
Roman-romannya sih.
Kita kena tipu nih be sama Amrozi nih.
Bisa kesurupan bisa.
Kalau lo nyampe gagal pergi haji.
Jangan harap lo bisa jadi mantu gue.
Kagak ada tapi-tapian.
Mulai hari ini lu pergi dari rumah gue.
Gue harus berangkat haji nih.
Gimana caranya?
Babe doain ya.
Lu naik kapal biar berani.
Berisik banget sih, Bang.
Biar lu nyampe tujuan.
Tidur di luar.
Tidur di mana?
Kaki gua kaki.
Gak bawa radio gua.
Amat ngomong duit dari tadi.
Mau pesan makan barangkali?
Atau pesen apa?
Tidak nafsu makan.
Kayaknya Bapak lagi sedih.
Sedang patah hati ya?
Muka lu patah hati.
Atau ada masalah lain?
Saya salah ketuk kamar, Pak.
Kalau ada apa-apa.
Telepon saya aja, Pak.
Salama'.
Dari mana, Pok?
Ayo habis belanja.
Buat ngirim doa sama si Markum yang lagi naik haji.
Itu gantiin Bu Darmawan.
Tetangga yang tinggal di RT sebelah.
Terus Empok kagak masak-masak buat kirim doa?
Ayo berdoa sendiri aja.
Tapi aye sih rencananya ya.
Kalau misalnya tahun depan.
Ayah jadi berangkat haji sama Babe.
Ayo sih pengennya tiap hari dikirimin doa tuh.
Yaudah deh, ayo pulang dulu.
Kalau ngerem di kamar mulu.
Sendirian aja, Om.
Iya, saya sendirian.
Tapi jangan panggil om dong.
Namanya Markum.
Dibilangin sama Markum juga.
Maksud saya, Makum bisa aja.
Mau saya temenin nggak?
Si Neng gimana sih?
Munafik banget sih lo.
Terima kasih ya, Nak.
Kamu mau mengizinkan suamimu menemani Pak Darmawan pergi haji?
Saya yang harus berterima kasih, Bu.